Dan untuk mengetahui pelaksanaan vaksinasi booster di pusat belanja, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela.
Bella, selamat pagi. Saat ini bagaimana antusiasme warga yang datang untuk melakukan booster vaksinasi di sana?
Ya, selamat pagi Aldi. Saat ini saya berada di Transmart Cilandak.
Di mana memang betul sekali sesuai dengan aturan pemerintah, vaksin booster ataupun vaksin dosis ketiga ini sudah bisa dilaksanakan sejak tanggal 12 Januari 2022 yang lalu.
Dan sampai kemarin di DKI Jakarta sendiri sudah sebanyak 458.527 dosis yang sudah disuntikan untuk dosis ketiga.
Dan di antaranya itu adalah 76.770 dari tenaga kesehatan dan 381.757 dari masyarakat umum.
Dan memang Aldi, untuk jumlah yang sudah divaksin dosis ketiga pada hari Kamis kemarin sendiri yaitu sebanyak 52.174 dosis begitu.
Dan untuk membantu ataupun mengurangi penyebaran COVID-19, yaitu virus Omikron juga.
Dari Transmart Cilandak juga hari ini melaksanakan sentra vaksin yang bekerjasama dengan Marinir Cilandak dan Puskesmas Kecamatan Pasar Minggu.
Itu menggelar vaksin dosis ketiga yaitu vaksin Pfizer di Transmart Cilandak.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah bergabung dengan saya Ibu Eka Virgiati dari Center Manager Transmart Cilandak.
Ya Ibu Eka, ini bisa dijelaskan untuk proses di Transmart sendiri ini berapa dosis perharinya dan targetnya untuk siapa aja sih Bu?
Oke, baik. Untuk per hari kita menyediakan 400 dosis per hari selama 2 hari ya Mbak.
Jadi kemarin tanggal 27 dan hari ini 28 Januari.
Dari mulai jam 9 pagi sampai jam 3.
Untuk targetnya masyarakat umum.
Bersama sekitar dan juga yang sudah memiliki e-tiket vaksin ketiga yang ada di aplikasi Peduli Lindungi.
Syaratnya itu dari usia 18 tahun ke atas.
Juga kita mengundang lansia juga untuk vaksinasi booster di sini.
Juga untuk karyawan tenan di Transmart Cilandak.
Dan juga.
Lingkungan keluarga marinir.
Karena untuk vaksinasi ini kita bekerja sama dengan Puskesmas Kecamatan Pasar Minggu.
Dan juga dan Pasmar ya dari Marinir Cilandak gitu.
Jadi untuk full support untuk nakesnya dari Marinir.
Bu, untuk ini kan selama digelar 2 hari, 27 kemarin, hari Kamis dan hari ini.
Antusias warga seperti apa sih Bu yang udah datang booster ke sini?
Wow, lumayan antusiasnya tinggi ya.
Karena mereka juga sebetulnya ada juga yang sudah mencari-cari kan di awal.
Ini sudah ada di aplikasi Jaki Jakarta Terkini.
Itu sudah ada dan ada dicantumkan di Transmart Cilandak.
Hari ini pun juga kita kurang lebih ya sekitar 300 itu mungkin dari masyarakat umum.
Sisanya dari keluarga marinir dan juga karyawan.
Bu, dosis yang disediakan di sini dosis apa aja vaksinnya?
Kebetulan untuk vaksinnya, vaksin 3 ini khusus untuk Pfizer, booster Pfizer, dosisnya setengah dos ya.
Ini kan tadi saya juga sempat melihat di depan juga banyak orang yang sudah antusias gitu, Bu.
Dari pihak Transmart Cilandak sendiri bagaimana untuk mengurai
Adanya nanti ada kerumunan ataupun nanti ada yang mulai datang ramai gitu Bu pada mulai siang hari.
Kita ada apa?
Seleksi di awal itu diseleksinya dari aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi yang memiliki e-tiket vaksin ketiga yang diperbolehkan masuk.
Kemudian mereka kita tempatkan di ruang tunggu untuk mengisi data dan meng-input data.
Setelah itu diberikan nomor antrian untuk masuk ke dalam ruangan.
Ini dilakukan screening dulu, apakah mereka secara kesehatannya sudah lolos screening.
Setelah itu baru diperbolehkan untuk divaksin.
Sebelumnya ada meja input data.
Input data untuk mencocokkan antara data-data yang dicatat dengan data-data yang ada di Peduli Lindungi.
Setelah itu baru masuk ke meja vaksinasi.
Oke, Bu, terakhir.
Ini untuk masyarakat apakah bisa langsung go show datang tanpa harus mendaftar?
Oh, bisa sekali, bisa sekali.
Kita memang menerima.
Masyarakat yang datang langsung tanpa mendaftar ya, boleh.
Sepanjang tadi kriteria persyaratannya terpenuhi.
Ibu Eka, terima kasih banyak atas waktunya. Selamat bertugas kembali.
Ya, betul sekali. Jadi Aldi, memang kalau di sentra vaksin di Transmart Cilandak sendiri memang ini hari ini adalah dosisnya 400 dosis gitu.
Dan memang sampai saat ini sudah sebanyak 200 orang yang sudah mendaftar dan sudah menjalankan vaksinasi.
Dan nanti masyarakat juga bisa langsung datang ataupun secara go show.
Langsung mengambil nomor antrian di loket pendaftaran di depan.
Dan setelah itu langsung memasuki ke area screening ataupun pengecekan dari segi suhu, dari tensi darah.
Dan habis itu memasuki ke area penginputan data, dicocokkan dengan data pribadi yang dari KTP dan juga yang sudah diinput begitu.
Dan setelah itu langsung melakukan penyuntikan ataupun dosis ketiga dari Pfizer setengah dosis ini.
Dan setelah itu tahap terakhir adalah melakukan tahap sertifikasi ataupun pengecekan di aplikasi Peduli Lindungi apakah sertifikat dosis ketiga ini sudah masuk atau belum, Aldi. Baik.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela melaporkan dari Cilandak, Jakarta.